Merusak dan membakar Mapolres Sekta Tabir Merangin Jambi pada Sabtu malam. Kerusuhan ini
Diduga akibat penangkapan penambang tradisional.
Bupati Merangin Al Haris harus mendatangi lokasi kerusuhan bersama Kapolres Merangin AKBP.
Munggaran Karta Yuga dan Dandim 0420 Sarko Letkol Budiawan Basuki.
Untuk menenangkan massa, akhirnya massa bersedia diajak berunding dan situasi bisa dikendalikan.
Bupati Merangin meminta warga tidak melakukan aksi anarki.
Bupati juga meminta agar warga maupun polisi saling menahan diri dan menyelesaikan persoalan dengan baik. Saya mengharapkan bahwa ini menjadi pelajaran bagi kita semua. Ya, saya mengharapkan bahwa semuanya mengintrospeksi diri. Ya, tentu persoalan ini kan.